Ya, Arema FC mengenalkan jersey baru yang akan dipakai dalam kompetisi Liga 1 Indonesia tahun ini.
Ada tiga warna dasar jersey, yaitu biru untuk pertandingan kandang, putih untuk pertandingan tandang, dan merah untuk cadangan.
Selain itu, Arema FC mengenalkan logo baru yang dipakai pada era Galatama.
Peluncuran jersey baru ini dilakukan di kantor Arema FC di Jalan Kertanegara, Malang, Sabtu 4 Februari.
Tiga model cantik secara bergantian memamerkan tiga kostum resmi Arema FC yang akan dikenakan pada setiap kompetisi Liga 1 dan turnamen sepanjang 2017.
Tiga warna dasar dipilih sebagai kostum 2017.
Yang berwarna dasar biru merupakan kostum wajib untuk laga kandang Arema FC di Stadion Kanjuruhan, Malang.
Kostum putih dipakai pada laga tandang.
Adapun kostum berwarna dasar merah untuk cadangan selama musim kompetisi 2019.
Selain itu, manajemen tim memperkenalkan logo baru berbentuk lingkaran.
Dengan warna biru sebagai dasar.
Selain tulisan Arema FC dan tahun kelahirannya, gambar singa dengan coretan 26 garis putih di dalam lingkaran merah menjadi ciri logo baru tersebut.
Logo ini memiliki filosofi kebangkitan kembali Arema FC seperti masa keemasannya pada era Galatama.
Logo baru ini menjadi komitmen manajemen bahwa kita ingin memberikan semangat yang baru.
Kita memahami bahwa sebelumnya muncul pro kontra tentang logo ini.
Logo ini bisa menjawab keraguan publik bahwa logo yang dimunculkan adalah logo yang memang hasil dari diskusi panjang antara manajemen dengan beberapa stakeholder.
Tiga pilar muda Arema, Dio Permana, Hanif Sjahbandi, dan Bagas Adi Nugroho pun turut memperagakan kostum kebanggaan mereka.
Adanya suasana baru dan pemain yang mayoritas berusia muda diharapkan dapat memberi angin segar bagi Arema FC untuk bangkit dan merebut tahta pada Liga 1 Indonesia.